Satuan Reskrim Polresta Magelang terus melakukan penyelidikan terhadap kasus pembunuhan satu keluarga di sebuah rumah di Kecamatan Mertoyudan, Magelang, Jawa Tengah.
Akibat diracun oleh sang anak dengan sianida.
Dari hasil penyelidikan sementara hingga Senin, tersangka DDS mengaku meracuni ayah, ibu, dan kakak kandungnya dengan takaran racun yang berbeda yang dipelajari melalui internet.
Tersangka pun mengaku nekat meracuni anggota keluarganya dengan racun jenis sianida yang dibeli secara online seharga Rp700.000.
Menurut keterangan bersangkutan, untuk bapaknya itu sebanyak 1,5 sendok teh.
Untuk ibunya 1 sendok teh, kakak kandungnya 1/4 sendok teh.
Di hadapan polisi, tersangka juga mengaku tega menghabisi kedua orang tua dan kakak kandungnya lantaran sakit hati dibebani biaya hidup keluarga usai ayahnya pensiun.
Sebelumnya, tewasnya ketiga korban pada 28 November itu diketahui oleh asisten rumah tangga.
Setelah menerima telepon dari tersangka yang mengatakan melihat ayah.
Ibu serta kakak perempuannya pingsan di kamar mandi.
Hingga saat ini, sebanyak 9 orang saksi telah diminta keterangan oleh aparat kepolisian terkait kasus anak membunuh keluarganya tersebut.
Magelang, Jawa Tengah.